Chrisye dikenal sebagai sosok yang tertutup dan kaku.
Tidak banyak yang mengenal secara dekat kehidupan pribadi penyanyi bersuara lembut ini.
Sutradara Rizal Mantovani mencoba menggambarkan penggalan kisah hidup sang penyanyi melalui film Chrisye.
Ini bukan saja film mengenai Chrisye sebagai musisi, tapi Chrisye juga sebagai seorang suami, sebagai seorang ayah, sebagai seorang sahabat, sebagai seorang teman.
Yang terpilih untuk memerankan Chrisye adalah aktor Vino G. Bastian.
Vino mengaku menerima sejumlah komentar soal kemiripannya dengan Chrisye.
Bukan mau menjual kemiripan atau enggaan, walaupun kita akan tetap mendekatkan karakter saya dengan beliau.
Tapi yang kita butuhkan adalah.
Apa namanya, spirit dari Chrisye itu sendiri, soul dari Chrisye itu sendiri.
Apa sih yang belum tersampaikan dari seorang Chrisye itu kepada penggemarnya?
Sedangkan istri Chrisye, Damayanti Nur, akan diperankan Velovexia.
Mbak Yanti nggak mengharuskan saya plek-plekan mirip dengan Mbak Yanti gitu.
Misalnya gerak-geriknya atau ngomongnya.
Yang penting kamu paham betul.
Film ini menceritakan tentang apa.
Apa yang saya mau sampaikan dari cerita ini?
Selain Vino dan Velo, film ini juga melibatkan orang-orang yang berperan di hidup Chrisye.
Mulai era 70-an sampai 90-an.
Film yang memulai pengambilan gambar pada awal Februari ini.
Akan menampilkan Vino Bastian bernyanyi sebagai Chrisye dan bermain piano.
Gria Putri, Jakarta.